Ya, bulan Ramadan adalah bulan yang penuh berkah, termasuk juga membawa berkah bagi sejumlah pengusaha produk busana muslim.
Seperti yang ada di Tulungagung, Jawa Timur ini, busana dengan motif ecoprint laris diburu para konsumen.
Iya, menarik memang kalau misalnya ecoprint itu kan dari daun-daun, ya kan.
Tidak merusak lingkungan juga kan, alami.
Iya, betul. Jadi nggak pasaran juga.
Nah, selain itu di Gresik, Jawa Timur ada perajin songkok nih, berinovasi dengan menciptakan songkok dengan motif batik dari berbagai daerah di Nusantara.
Ramadan membawa berkah bagi pengusaha produk busana muslim berbahan kain ekoprint di Kabupaten Tulungagung, Jawa Timur.
Alia Nabila berbagi ragam produk busana muslim berbahan kain ekoprint buatannya.
Permintaannya pun meningkat.
Hingga dua kali lipat dari biasanya.
Konsumen rata-rata memesan mukena, jilbab, dan sajadah sejak awal bulan Ramadan.
Selain bisa digunakan sarana ibadah, beberapa produk seperti jilbab juga cocok untuk dikenakan saat beraktivitas sehari-hari.
Gini, kalau ecoprint itu kan beda dari yang lain.
Jadi satu produk itu hanya satu.
Jadi kita mendesain.
Mukena yang beda dari yang lain.
Masing-masing kain memiliki ciri khas tersendiri sehingga memunculkan kesan eksklusif.
Motif daun dan bunga mendominasi kain ekoprint.
Seperti motif daun jati, kenikir, wulung hingga tabebuya.
Harganya pun beragam.
Mukena dijual mulai Rp450.000 hingga Rp1.200.000 per buah.
Sedangkan untuk jilbab mulai Rp120.000.
Sedangkan sejadah dari kain tenun dihargai Rp300.000.
Kain ecoprint saat ini menjadi alternatif pilihan kain untuk keperluan fashion.
Motif daun yang ada dalam kain menjadi ciri khas tersendiri yang tidak dimiliki oleh jenis kain lainnya.
Beginilah proses pembuatan songkok lukis batik Nusantara milik Muhammad Jeffrey.
Pembuat songkok di Jalan Sindujoyo, Gresik, Jawa Timur.
Ide songkok lukis ini diambil dari motif batik dari 34 provinsi di Indonesia.
Di antaranya motif Aceh, Flores, Toraja, serta Papua.
Jeffrey mengatakan diperbolehkannya mudik Lebaran membuat warga bergairah membeli songkok untuk merayakan Lebaran.
Alhamdulillah kenaikan omset.
Hampir sampai 75%. Mungkin setelah pandemi ini, mudah-mudahan ada kenaikan terus.
Bagi yang ingin tampil maksimal saat Lebaran, tidak ada salahnya mencoba songkok lukis batik Nusantara ini.
Harganya bervariasi, mulai dari Rp75.000 hingga Rp100.000.
Peminat bisa datang langsung atau membeli secara daring.